Electric Small Vehicle atau kendaraan kecil elektrik seperti papan luncur bermesin.
Sudah menjadi alternatif moda transportasi di beberapa negara seperti Tiongkok, Amerika Serikat, dan Singapura.
Inovasi bernama Hover Shoes merupakan teknologi kendaraan kecil elektrik yang sudah masuk ke pasaran Indonesia.
Apakah ini bisa dijadikan alternatif moda transportasi? Mari kita lihat bersama.
Tren electric vehicle sebagai alternatif mode transportasi di Indonesia memang belum begitu banyak.
Namun kita sudah bisa melihat beberapa varian saat Car Free Day, sebagai contoh adalah hoverboard, electric scooter, dan electric longboard.
Nah, sekarang sudah ada varian terbaru dari hoverboard, yaitu
Cover shoes.
Hover Shoes adalah papan luncur bermesin dengan teknologi keseimbangan yang bisa melaju dengan kecepatan hingga 8 km per jam dan menahan berat hingga 130 kg.
Tidak seperti hoverboard, hovershoes terdiri dari dua papan kecil yang terpisah.
Menurut riset Statista, nilai pasar global hoverboard di tahun 2017 mencapai sekitar 30 triliun rupiah.
Hasil ini didorong oleh meningkatnya jumlah populasi.
Muda.
pengguna hover shoes dengan teknologi kesimbangan yang bisa melaju dengan kecepatan hingga delapan km per jam dan menahan berat hingga satu ratus tiga puluh kg
Dengan sederhana bisa menginjak kedua papan yang dilapisi karet agar tidak licin.
Kendaraan kecil elektrik ini juga dilengkapi sensor di sekelilingnya untuk memudahkan pengendalian.
Dengan sekali pengisian daya, hover shoes bisa bertahan selama 8 km dalam sekali pemakaian.
Menurut Keisita, anggota komunitas e-board Jakarta, pengguna hover shoes di Jakarta memang masih sedikit.
Saya lebih pilih hover shoes dibandingin yang lain.
Sebenarnya cuma simply karena pemakaian hover shoes ini agak lebih simple dibandingin electric skateboard.
Pertama, dia nggak perlu pakai remote.
Jadi dia udah responsif sama gerak badan.
Jadi nggak terlalu ribet sama remote controlnya.
Kemudian speednya sih juga nggak terlalu cepet ya dibandingin electric skateboard.
Jadi kalau saya pribadi untuk perempuan.
Kayaknya masih agak lebih enak yang ini karena nggak terlalu cepet.
Jadi nggak terlalu bahaya kalau buat saya pribadi.
Saat ini hover shoes dijual di pasaran seharga 6,5 juta rupiah.
Tentunya tidak murah jika dibandingkan dengan kendaraan kecil manual seperti sepeda.
Tetapi, apakah hovershoes bisa menjadi alternatif mode transportasi di Indonesia?
Atau hanya bisa menjadi alternatif rakyat untuk merasakan mobilitas yang lebih menyenangkan?
saya sudah pernah mencari mobil yang lebih menyenangkan
Saya udah pernah ice skating.
Saya juga udah pernah naik sepatu roda.
Tapi teknik untuk menguasai hover shoes ini sangat berbeda.
Karena sensor di jari kaki dan di tumit sangat sensitif.
Jadi dibutuhkan konsentrasi yang luar biasa untuk menguasai hover shoes.
Apalagi kalau di jalan raya di mana kondisi lalu lintas sangat semeraut dan aspal juga banyak berlubang.
Sepertinya kurang pas untuk dijadikan mode alternatif transportasi.
Tim Liputan CNN.